Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia telah menerbitkan PKPU tentang pencalonan dalam Pilkada serentak 2017.
Dikutip dari laman detik.com, banyak pihak menyayangkan PKPU ini karena di dalamnya tidak ada larangan bagi mantan napi korupsi untuk kembali mencalonkan diri pada pilkada nanti.
Selama ini, padahal KPU terus memperjuangkan larangan bagi ex napi koruptor untuk maju pilkada.
Meski demikian, KPU telah menambah satu pasal dalam PKPU yang mengimbau partai politik untuk mengutamakan calon bukan mantan terpidana kasus korupsi.
Saat dikonfirmasi, Komisioner KPU Evi Novida Ginting Manik mengatakan syarat larangan ex-napi koruptor terlalu lama diperdebatkan, dikhawatirkan bisa mengganggu tahapan pilkada.
Namun KPU tetap melarang ex-napi korupsi maju pilkada melalui imbauan.
Kepada parpol. Ia juga berharap larangan ini bisa dimasukkan dalam undang-undang pilkada.
Sementara itu peneliti ICW Tama S. Langkun menilai PKPU ini menunjukkan bahwa negara mulai bersikap permisif terhadap para pelaku korupsi.
ICW berharap selain penegak hukum, seharusnya partai politik dan masyarakat turut merespon langkah pemerintah memberikan karpet merah kepada mantan terpidana korupsi.
Memang negara ini makin permisif, ya, makin melunak sama terpidana korupsi, sama pelaku korupsi.
Dari mulai lembaganya dikurangi, kewenangannya dibatasi, kemudian sanksinya dikurangi dan lain sebagainya.
Termasuk kesempatan-kesempatan bagi terpidana korupsi untuk masuk ke dalam gelanggang politik.
Justru menurut saya yang terjadi sekarang itu adalah kontradiksi dari yang dilakukan oleh penegak hukum selama ini.
Orang-orang kepala daerah terlibat korupsi menggunakan jabatannya, menjabatkan kekuatan politiknya buat korupsi, itu dihukum.
Sekarang diberikan kesempatan lagi.
Seharusnya ketika dia dihukum, maka ditutuplah ruangnya.
Di Indonesia ini masih banyak orang-orang yang tidak terlibat perkara korupsi, tapi dia punya kualitas.
Nah, ini yang kemudian harus juga menjadi pembelajaran bagi partai politik.
Jadi saya melihat ketika bicara terpidana korupsi yang kemudian mencalonkan.
Lagi atau ex napi koruptor dia mencalonkan lagi, tentu yang harusnya merespon ini nggak hanya penegak hukum.
Tetapi juga partai politiknya, KPU-nya, masyarakatnya.
Nah, ini yang dalam bayangan saya harus memiliki pemahaman yang sama.
Dan ini Anda lihat mendapatkan karpet merah gitu.
Yang saya lihat kesempatan-kesempatannya justru yang tadinya dilawan, ditutup, sekarang dibuka dengan leluasa.
Mantan koruptor boleh ikut Pilkada 2000.
Ini tersirat dalam peraturan KPU untuk Pilkada 2020.
Ini bertentangan dengan semangat KPU yang selama ini menggaungkan terbangunnya pemerintahan bersih melalui pemilu yang baik.
Ini juga tentu bertentangan dengan politik anti korupsi yang selama ini digaungkan pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Apa artinya kemudian peraturan ini bagi tumbuhnya demokrasi?
Bersama saya malam ini sudah hadir Kang Ujang Komarudin, Direktur Eksekutif Indonesia Political Review.
Kang Ujang, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan melalui telepon ada Mbak Titi Anggraini dari Perkumpulan Pemilu dan Demokrasi.
Perludem. Mbak Titi.
Selamat malam, Mbak Putri. Selamat malam, Kang Ujang.
Mbak Titi, terima kasih sudah mau bergabung.
Sayang sekali tidak bisa hadir malam hari ini.
Saya ke Mbak Titi dulu.
Saya ke Mbak Titi.
Mbak Titi, kita sama-sama sedih ya, akhirnya ada kemudian peraturan soal ini.
Saya sempat katakan ini tersirat karena memang tidak ada jelas pelarangan.
Hanya sebuah imbauan.

Kira-kira yang ditangkap oleh mereka yang akan maju pilkada.
Apa ini kira-kira yang ditangkap oleh partai politik?
Iya, Mbak Putri, saya kira kalau soal apa yang langkah yang diambil oleh KPU ini.
Bagi kami sendiri di Perludem tidak mengejutkan dan sudah bisa kami prediksi.
Meskipun pada fase awal KPU cukup ngotot ya membawa naskah yang pada awalnya.
Mengatur pelarangan dalam konsultasi atau kemudian konsultasi dengan.
Jadi ekosistem politik hukum yang ada saat ini.
Sama sekali tidak memfasilitasi dan mendukung KPU untuk melakukan terobosan hukum. Sementara KPU diperhadapkan pada hambatan-hambatan politik dan hukum yang harus mereka hadapi kalau KPU tetap memaksakan PKPU pencalonan dengan klausul awal.
Yang pertama yang akan dihadapi oleh KPU adalah peraturan ini tidak akan diundangkan oleh Kemenkumham.
Karena peraturan KPU hanya akan legal, hanya akan sah kalau dia diundangkan oleh Kemenkumham.
Pertanda itu sudah muncul misalnya dengan lamanya proses harmonisasi dan juga proses pengundangan yang dilakukan oleh Kemenkumham.
Lalu kemudian tidak hanya akan berhenti di situ, kalau ini disahkan menjadi PKPU, saya kira para mantan napi koruptor sudah ancang-ancang untuk uji materi ke Mahkamah Agung.
Dan kita juga sudah tahu akan seperti apa hasilnya berkaca dengan pengalaman pemilu legislatif lalu.
Dan yang terakhir.
Juga akan ada perlawanan politik, KPU dianggap sebagai melakukan perbuatan abuse of power atau melampaui kewenangan dan mereka bisa dilaporkan ke DKPP.
Pada fase sebelumnya juga KPU sudah mendapatkan peringatan begitu ya atas pengaturan yang mereka buat.
Jadi memang KPU dipaksa untuk berada di dalam situasi yang sama sekali simalakama begitu ya, tidak menguntungkan.
Seolah olah beban itu diberikan pada KPU untuk mengatur.
Padahal sesungguhnya evaluasi yang paling mendasar harus kita lakukan adalah pada pembuat undang-undang dan partai politik.
Karena dulu kan dalih mereka ketika melawan KPU tanda kutip mengatur ketika pemilu legislatif.
Oh, ini materi muatannya bukan pada peraturan KPU, materi muatannya harusnya di undang-undang.
KPU itu kalau mengatur melampaui kewenangan.
Tetapi pembuat undang-undang.
Sendiri kan resisten untuk membuat pengaturan itu.
Dan alasannya selalu soal perlindungan HAM dan lain sebagainya.
Tetapi publik sebagai yang harus diproteksi untuk mendapatkan kandidat terbaik.
Hak publik untuk mendapatkan calon calon yang bersih itu kan tidak menjadi konsideran, tidak menjadi perhatian.
Jadi dengan segala pertimbangan itu ya akhirnya kami juga tidak terkejut karena itu yang akan dihadapi oleh KPU.
Kang Ujang, kalau misalnya ini artinya ya sudah, bagaimanapun kan ini sudah muncul sekarang.
Kemudian tadi disampaikan Mbak Titi, responnya banyak, tapi sebagian besar mungkin mereka ini semua kembali ke partai politik.
Anda melihat ketika ini muncul banyak yang menuding KPU, tapi kalau menurut Anda apakah ini murni semua bisa dibebankan kepada KPU saja atau kembali?
Ini terkait dengan pendidikan politik yang
Awalnya justru di partai politik itu sendiri.
Yang pertama ingin saya katakan, sesungguhnya KPU itu harusnya berjalan on the track ya, berjuang saja secara maksimal.
Jangan menyerah di ujung ya kan, di DPR ya kan, ketika dia ada RDP tersebut.
Yang kedua, ini kan terkait dengan.
Tapi terkait dengan waktu dan ini?
Nah, inilah yang harus dipikirkan oleh KPU. Sesungguhnya begini, masyarakat menginginkan gitu kan bahwa pilkada itu ya kan pemimpin itu dipimpin oleh orang yang bersih.
Nah, tapi di saat yang sama partai politik menginginkan yang berlainan.
Nah, inilah sebenarnya ada perbedaan antara keinginan rakyat dengan keinginan elit yang ada di partai politik.
Nah, di tengah-tengah adalah ada regulasi.

Ayat 3 dan 4 itu yang hanya mengimbau.
Nah, ini sesungguhnya ketika kita melihat secara apa namanya kasat mata, sesungguhnya ini juga memberikan kemudahan.
Memberikan tadi karpet merah ya kan, agar apa? Agar koruptor bisa menjadi pemimpin.
Karena tidak ada kata yang secara tegas, memang tidak ada kata secara tegas melarang, hanya ada imbauan dan menurut Anda itu tidak akan digubris.
Tidak akan digubris. Kenapa? Kenapa? Tadi kalau itu pun dipaksakan, ya kan ada gitu, itu kan akan diuji materikan kepada Mahkamah Agung.
Dan pengalaman legislatif itu kalah.
Pkpu. Oleh karena itu sesungguhnya saya ingin mengatakan ini tidak ada political will.
Dari semuanya, dari KPU-nya.
Tidak ada. Dari DPR-nya.
Tidak ada, dari pemerintah tidak ada.
Nah, bagaimana kita ingin
Membangun pemerintahan yang bersih.
Kalau seandainya pemimpin yang dilahirkan dari
Ex napi korupsi. Ini yang harus menjadi.
Perhatian kita bersama. Oleh karena itu.
Kita dari kalangan akademisi.
Kalangan masyarakat akan menyayangkan.
Terkait terbitnya PKPU.
Yang hanya menghimbau.
Ya, ini catatan kita bersama.
Oke, Mbak Titi, kalau misalnya.
Dari sisi legalnya sudah tidak ada lagi.
Yang bisa dilakukan untuk mengubah ini?
Atau bagaimana Mbak Titi?
Nah, itu dia Mbak Putri. Jadi ini.
Kontemplasi kami ya.
Dalam perjalanan pileg pilpres yang lalu.
Itu yang melatar belakangi.
Perludem dan ICW.
Mengajukan uji materi.
Ke Mahkamah Konstitusi berkaitan dengan
Huruf G Undang-Undang Nomor 10.
Tahun 2016 yang mengatur soal
Pencalonan mantan napi.
Jadi bukan hanya mantan napi.
Korupsi, tapi juga seluruh.
Mantan napi. Karena
Apa yang menjadi pegangan pembuat
Undang-undang untuk menolak mengatur.
Terutama partai politik dengan mendalilkan.
Hak asasi manusia dan lain sebagainya.
Itu adalah putusan.
Mahkamah Konstitusi. Jadi
Memang hulunya adalah di tafsir.
Kami sudah mengajukan permohonan.
Dan permohonan kami sudah disidangkan.
Dan insya Allah pada 11.
Desember nanti jam sepuluh.
Pagi itu akan putusan.
Jadi sejalan dengan permintaan.
Kami agar putusannya itu.
Segera mengingat proses.
Pencalonan jalur perseorangan.
Itu sudah dimulai. Nah, harapan besar.
Kami mudah-mudahan ketika
Kita tidak bisa bertumpu pada
Pembuat undang-undang, apalagi.
Misalnya partai politik, lalu KPU.
Juga kemudian ya dengan.
Pendekatan mereka lebih mengedepankan.
Karena begini, kalau mereka tidak segera apa.
Perseorangan akan terhambat.
Karena apa? Perseorangan itu sudah mulai.
Pengumpulan syarat dukungan.
Sementara tidak mungkin tahapan tanpa.
Alas hukum. Teman-teman.
Dari jalur perseorangan itu kan perlu.
Kepastian. Sudah dimulai minggu depan.
Berarti ya sudah ya? Betul, betul.
Sudah dimulai minggu depan. Jadi.
Dengan demikian maka ya pragmatisme.
Itu memaksa kita semua karena.
Kita berhadapan dengan ekosistem.
Politik dan hukum yang sangat.
Tidak ramah. Nah, ini minggu depan.
Mudah-mudahan Mahkamah Konstitusi.
Memberikan angin segar bagi kita.
Merekonstruksi ulang pendekatan.
Kita untuk betul-betul bisa.
Mendapatkan calon yang.
Dipertanggungjawabkan. Oke, worst case scenario.
Misalnya ini jalan, artinya.
Harapan sekarang kembali kepada
Rakyat, rakyat yang kemudian harus.
Tergoda, tidak memilih.
Yang ikut dalam pilkada.
Berikutnya gitu kurang lebih ya.
Kang Ujang ya? Harusnya seperti itu.
Tapi persoalannya adalah ketika. Tapi kita kan.
Permisif, Kang Ujang. Nah, itulah.
Persoalannya ketika nanti yang.
Mencalonkan ada ex koruptor.
Saya punya keyakinan banyak yang terpilih.
Oke, ini ada beberapa contoh.
Ada beberapa contoh. Kami punya.
Datanya dari grafis. Jadi ada.
Ex koruptor yang kemudian berhasil.
Terpilih. Oke, kita lihat di belakang.
Ya, kita dilihat Ahmad Hidayat Mus, Pilkada Provinsi Maluku Utara.
Tersangka, kemudian divonis 4 tahun penjara.
Pilkada ya. Kemudian ada lagi satu ya. Ada lagi satu, dia menang Pilkada Maluku Utara. Syahri Mulyo.
Menang Pilkada Kabupaten Tulungagung.

Hampir 60% menjadi tersangka.
Sudah divonis, hak politik hilang selama 5 tahun.
Masih ada yang milih gitu loh.
Iya, pasti. Kenapa?
Kenapa? Dia kuat, local strongman, orang kuat lokal.
Memiliki banyak sumber daya apa? Dia punya jaringan.
Dia punya uang ya kan, dia punya kekuasaan.
Jadi mempunyai potensi untuk menang.
Jadi ketika dia katakanlah masyarakat dihimbau untuk tidak memilih, tidak bisa.
Karena fakta dan kenyataannya mereka punya jaringan itu semua.
Untuk menguasai daerah dan untuk tampil sebagai pemenang.
Nah, ini sebenarnya menjadi catatan kita bersama. Oleh karena itu.
Memang betul kalau memang seandainya dari awal KPU itu melarang itu gitu.
Karena memang kejadiannya seperti yang kita lihat di layar tadi.
Nah, ke depan tentu kita ingin ya DPR, pemerintah dan KPU.
Untuk membahas revisi undang undang pilkada.
Nah, ini agar apa? Agar dimasukkan dalam undang-undang pilkada hasil revisi nanti.
Berkutat dalam pembahasan ex napi koruptor, lalu tidak tuntas-tuntas.
Bagaimana bangsa ini daerah bisa membangun?
Toh sesungguhnya pembangunan bangsa itu dimulai dari daerah.
Jadi kalau daerahnya mohon maaf kotor.
Banyak ex napi koruptor jadi.
Lalu memimpin daerah birokrasinya juga kotor.
Masyarakat juga ikut kotor, lalu apa?
Yang kita harapkan dari pembangunan bangsa.
Oleh karena itu kita evaluasi bersama gitu loh.
Bahwa ini catatan penting dalam konteks pilkada dan pemilu Indonesia.
Bahwa ke depan harus lebih baik.
Sekarang kita jeda dulu, nanti setelah jeda kita membahas lagi.
Apakah betul memang sulit untuk mencari mereka?
Para calon pimpinan kepala daerah.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal PKPU Pilkada 2000.
Di mana dalam aturan itu tidak dilarang majunya ex koruptor.
Untuk menjadi calon kepala daerah.
Ada Kang Ujang Komarudin.
Direktur Eksekutif Indonesia Political Review.
Dan juga ada Mbak Titi Perludem melalui sambungan telepon.
Saya ke Mbak Titi dulu.
Sayang sekali tidak ada perwakilan partai politik yang bisa hadir malam hari ini.
Sekalipun kami sudah mencoba.
Mbak Titi, apakah
Sebenarnya memang masih menggiurkan.
Katakanlah beberapa pentolan-pentolan atau elit-elit yang ex koruptor.
Untuk kembali dicalonkan.
Apakah partai politik masih melihat itu?
Bukankah sudah ada sejarah selama ini?
Yang kemudian membuat partai politik semestinya berpikir dua kali.
Tiga kali untuk tidak mencalonkan mereka kembali.
Ya, faktanya dalam kontestasi lokal.
Figur itu menjadi sangat dominan, Mbak Putri.
Dan figur-figur yang punya masalah hukum ini.
Notabene juga orang penting di partai politik.
Dan ada success story-nya begitu ya ketika mereka dicalonkan.
Lalu mereka menang lagi.
Mantan korupsi lalu menang lagi.
Misalnya Bupati Kudus.
Pertama kena perkara korupsi.
Keluar lalu mencalonkan lagi.
Terpilih lagi dan menang lagi.
Lalu kemudian di Solok.
Dan ada juga beberapa daerah lain.
Ini kan soal pragmatisme mengedepankan.
Elektabilitas dan peluang untuk menang.
Sementara masyarakat kita menghadapi kesenjangan informasi yang sangat besar.
Soal dua hal.
Dan juga soal bagaimana kemudian pilihan-pilihan.
Yang berdasarkan pada visi misi dan program.
Mereka dicitrakan sangat dermawan.
Dan dalam banyak hal informasi itu di spin atau dibalik.
Seolah olah mereka itu adalah korban konspirasi politik.
Nah ini juga jadi tantangan kita.
Satu sisi partai politik tidak melihat ini sebagai sebuah problem mendasar dari demokrasi kita.
Memperlihatkan bahwa kaderisasi yang memang betul betul tidak optimal.
Karena tidak memberi ruang bagi orang-orang terbaik untuk muncul.
Tetapi yang kedua, pragmatisme itu terlalu dominan.
Nah, yang ketiga kita diperhadapkan pada pemilih kita.
Yang punya kendala dan kesenjangan terhadap informasi yang sangat tinggi.
saya punya pendapat
Termasuk permisif juga itu ya Mbak Titi ya?
Permisif, saya kira kalau permisif kita agak terlalu berlebihan ya.
Karena faktanya Mbak Putri, walaupun kita pilkada langsung,
Kan menu itu disediakan penuh oleh partai politik.
Kalau kita ingin misalnya figur terbaik.
Saya ingin Kang Ujang ini jadi calon kepala daerah saya.
Misalnya di daerah Jawa Barat.
Tetapi kalau partai tidak memberi ruang kepada Kang Ujang kan nggak bisa apa-apa juga.
Faktanya pilihan-pilihan itu.
Pilihan yang tersedia hanya ada dua.
Dan yang menjadi pilihan juga bisa dikatakan tidak semuanya lebih baik begitu.
Akhirnya diperhadapkan pada pilihan pilihan yang memang juga tidak lebih baik begitu.
Nah, ini yang saya kira menjadi catatan kita di dalam pilkada.
Bagaimana kemudian pemilih juga tidak mendapatkan pilihan-pilihan yang layak.
Tetapi KPU sebenarnya, Mbak Putri,
Punya ruang untuk melakukan perbaikan pengaturan.
Di hulunya oke lah, ini sudah semua segala keterlanjuran yang ada.
Tetapi KPU bisa bekerja di ruang teknis yang lain.
Bagaimana menjaga pemilih agar terpapar informasi yang betul-betul maksimal.
Misalnya persyaratan mantan napi itu boleh maju.
Tetapi harus jujur dan terbuka menyatakan bahwa dia adalah mantan napi.
Nah, jujur dan terbuka itu harus difasilitasi maksimal.
Ketika proses kampanye misalnya.
Ketika penyebaran bahan kampanye, alat peraga kampanye.
Maka kejujuran soal mantan napi juga harus menyertai dalam satu paket holistik.
Misalnya dia mencantumkan tulisan gitu ya.
Iya, misalnya dia mencantumkan tulisan mantan koruptor atau apa gitu.
Di TPS harus dicantumkan, misalnya di riwayat hidup yang ditempel di TPS.
Tapi itu pasti tidak ada yang mau mengakui itu kan, Mbak Titi?
Itu akan sulit dan tidak akan mungkin mantan koruptor ketika mau maju.
Ia mengakui dia merupakan mantan koruptor.
Kalau sekarang ada persyaratannya Mbak Putri, kalau kita baca PKPU pencalonan.
Jadi mantan napi itu harus mengumumkan di media massa lokal atau nasional bahwa dia adalah mantan napi.
Tetapi praktik praktiknya ini disiasati dengan sangat luar biasa.
Pengumumannya kecil sekali, hampir tidak terlihat.
Dan dalam banyak kasus, di beberapa kasus, bahkan oplah tempat pengumuman itu pun diborong habis.
Jadi hanya aksesoris jadinya. Oh, dibeli semua,
Oleh karena itu harus ada intervensi KPU dalam kapasitasnya sebagai pengatur teknis pemilu.
Untuk mengatur teknis tahapan-tahapan agar pemaknaan jujur dan terbuka itu betul-betul melekat secara utuh.
Di dalam proses kontestasi pilkada kita.
Ini artinya Kang Ujang memang masih menggiurkan mereka mantan koruptor.
Menyaringnya dari sisi masyarakatnya bagaimana?
Ya, masyarakat harus cerdas.
Jadi hari ini kita harus melihat bahwa ada persoalan di bangsa ini, termasuk persoalan di daerah.
Pilegnya mohon maaf ex napi koruptor lolos ya kan.
Banyak yang terpilih.
Lalu katakanlah hari ini kita sedang memperdebatkan apa untuk pilkada.
Nah, masyarakat mesti jeli dan melihat bahwa memang kita membutuhkan figur ya yang bersih, yang memang bisa membangun bangsa.
Bukankah sekarang dunia ini sedang berlomba lomba mencari wali kota terbaik?
Ya kan bupati terbaik di dunia.
Nah, bagaimana kita melihat ini gitu.
Masyarakat jadi diedukasi ya kan dengan sebaik baiknya, dengan secepat cepatnya dan setinggi tingginya agar apa?
Agar bisa melihat bahwa sesungguhnya memilih figur yang benar, yang baik, ya kan, yang profesional.
Bila perlu yang ganteng gitu, tapi dia bersih kan, yang bisa dipilih.
Bukan karena memang dia, mohon maaf ya, berlatar belakang tadi jaringan kekuasaannya, jaringan oligarkinya.
Jaringan uangnya, jaringan birokrasinya, ya kan, mohon maaf.
Lalu jaringan korupsinya ini yang harus dinapikan oleh masyarakat.
Nah, ini sebenarnya penting bagi kita semua agar apa? Agar bangsa ini berubah.
Kita perlu perubahan bangsa ini. Nah kalau mohon maaf.
Tapi sulit kayaknya ya kalau misalnya buat tahun 2020.
Karena semuanya pasti ada perhitungan instan partai politik harus menang berapa daerah gitu kan.
Betul, sepertinya 2020 ini KPU sudah dikunci.
Ya kan, dikunci oleh partai politik agar memang aturan ini kan tidak tegas ya kan.
Lalu juga tidak diatur dalam undang undang. Ini yang menjadi sulit bagi KPU.
Tapi kan kita punya harapan bagi masyarakat itu.
Katakan kalau kata Mbak Putri tadi masyarakat permisif.
Nah, ini tugas kita bersama.
Untuk memberikan pendidikan politik yang baik kepada masyarakat apa?
Agar memilih secara cerdas. Apa yang dipilih? Figurnya.
Figur apa? Figur yang berkualitas, yang cerdas, yang pintar, yang bersih.
Memang sulit, tapi kalau tidak, kapan kita ingin berubah?
Ini menjadi catatan kita bersama malam ini.
Oleh karena itu bagi seluruh daerah yang pilkada, saya mengingatkan kepada masyarakat Indonesia.
Mari pilih yang bersih. Ya kan bukan hanya mohon maaf yang ngasih uang.
Lalu apa? Mohon maaf, ketika dia sudah mantan ex napi korupsi.
Lalu dia memberikan uang, lalu apa yang diharapkan dari daerah itu?
Nah, ini kan catatan apa namanya?
Evaluasi dan refleksi bangsa Indonesia secara menyeluruh ini.
Nah, momentum malam hari ini sesungguhnya menjadi momentum perbaikan bangsa.
Jadi rakyat apa namanya menjadi kekuatan besar dalam mencari pemimpin itu.
Jadi kita jangan serahkan juga ke partai politik.
Karena partai politik pasti akan menyaring orang orang yang tadi.
Oleh karena itu saringan yang sesungguhnya kuat adalah di masyarakat.
Jadi kalau masyarakat dengan tidak memilih mereka.
Yes, cerdas masyarakat.

Tapi untuk 2020 memang kita agak pesimis.
Tidak boleh kita pesimis.
Bangsa ini perlu optimis dan masyarakat juga harus optimis.
Iya, Mbak Putri.
Mbak Titi, Anda optimis nggak sih sebenarnya kalau misalnya untuk kita melihat seperti ini?
Kemudian melihat perkembangan yang terakhir, ada aturan seperti ini.
Sudah mulai pilkada, Mbak Titi.
Saya kira kalau kami pribadi, kami ya di Perludem dan ICW.
Kami berharap bahwa kabar baik itu bisa datang dari gedung Mahkamah Konstitusi.
Karena ini agak unik juga Mbak Putri permohonan kami.
Pemeriksaan permohonannya baru dua kali.
Jadi pendahuluan dan perbaikan permohonan.
Tetapi langsung diputus oleh Mahkamah Konstitusi nanti tanggal 11 Desember.
Nah, kalau lihat dari gelagatnya mudah mudahan ada pertanda baik begitu.
Tetapi kalau untuk 2020 sebenarnya arah pilkada kita itu perlahan.
Walaupun sangat lambat, mulai menghadirkan figur figur alternatif.
Dan ini disambut dengan sangat baik oleh publik kita.
Mestinya partai politik membaca bahwa masyarakat itu punya dahaga terhadap figur figur alternatif di dalam pilkada.
Nah, apalagi misalnya Indonesia ini kan sangat luar biasa mempromosikan.
Tetapi kan praktik demokrasinya tidak boleh berhenti hanya praktik prosedural.
Tetapi apa kontribusinya bagi masyarakat?
Ini kan agak anomalinya kita bicara demokrasi yang inklusif.
Demokrasi yang betul betul mewadahi kelompok kelompok minoritas perempuan dan lain sebagainya.
Tetapi ruang-ruang itu selalu diberikan kepada orang-orang bermasalah gitu.
Nah, jadi bagi saya ya kalau 2020 dengan segala keterbatasan yang ada.
Sesungguhnya kalau partai politik ingin meyakinkan publik kita punya harapan yang baik.
Maka ruang itu harus direbut.
Ini ada 270 daerah begitu. Apalagi Mbak Putri, politik kita ini sangat tersentralisasi.
Peran DPP di dalam mencalonkan itu sangat dominan.
Bahkan DPP bisa mengambil alih, Dewan Pimpinan Pusat bisa mengambil alih pencalonan kalau dia berbeda pendapat.
Nah, harusnya kalau DPP-nya kan tidak sulit bagi DPP untuk punya komitmen pada politik bersih.
Jadi dulu waktu pencalekan DPR RI, tidak ada satupun caleg DPR yang mantan napi korupsi.
Harusnya kan kalau DPP punya komitmen 270 daerah tidak sulit, tidak terlalu besar.
Jadi kalau partai DPP-nya punya komitmen politik bersih, apalagi ada partai yang jargonnya jelas bersih begitu.
ya pilih dong untuk pilkada ke empat
Pilih dong untuk pilkada kali ini zero mantan napi korupsi.
Nah, makanya saya setuju dengan Kang Ujang bahwa gerakan kita harus sangat kuat begitu.
Bagaimana ketika misalnya partai politik tidak sepenuhnya bisa diharapkan.
Maka gerakan masyarakat sipil, media terutama, harus menjadi pionir untuk kemudian betul-betul mengajak masyarakat menuntut ini dari partai.
Oke, pokoknya saringannya sekarang tinggal di publik ya, sekalipun kita masih menunggu tanggal 11 Desember nanti di Mahkamah Konstitusi.
Ya.
Ya, betul sekali.
Jadi saya kira publik mau tidak mau, dan ini kerja besar Mbak Putri untuk mengedukasi masyarakat kita.
Dan saya kira media dan kelompok masyarakat sipil itu punya peran yang sangat kuat untuk membantu akselerasi ini.
Ya di tengah misalnya fenomena partai politik kita yang masih menunjukkan keengganan untuk melakukan itu.
Oke, Mbak Titi Anggraini, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Kang Ujang, terima kasih banyak malam hari ini sudah bersedia berbincang soal ini.
Dan kami akan kembali dengan informasi lain tetap di CNN Indonesia Prime News.